Aksi pecinta satwa ini dimulai dengan melakukan long march dari Taman Sari, Banda Aceh.
Menuju depan Masjid Raya Baitur Rahman.
Di ruas jalan depan Masjid Raya Baiturrahman, para aksi menggelar teatrikal dan juga bernyanyi.
Aksi ini dilakukan dalam rangka memperingati Hari Harimau Sedunia atau Global Tiger Day 2019.
Selain di Aceh, aksi ini juga dilakukan di sejumlah kota di Indonesia.
Koordinator aksi Rifana Amelia mengatakan.
Satwa liar jenis harimau saat ini semakin berkurang.
Di Aceh tersisa hanya sekitar 100 ekor dari jumlah 371 satwa yang ada di hutan Sumatera.